Maafkan aku, Paman.
Jadi orang yang waktu itu menyerang Raden.
Raden katakan tidak mengenalinya.
Karena wajah orang itu.
Awalnya aku tidak tahu, Paman.
Bahwa dialah saudaraku sebenarnya.
Ternyata dialah yang menyerangku, Paman.
Dari mana Kian Santang?
Bisa mendapatkan roda emas.
Pasti hidup Patih Manggala itu.
Kalian hanya bisa bicara.
Kalian tidak tahu apa yang terjadi.
Lebih baik jaga mulut kalian.
Atau aku akan membungkam mulut kalian berdua.
Raden.
Ya Allah, tolonglah aku.
Nabi Allah Ibrahim selamat dari jilatan api.
Lantaran Nabi Allah Ibrahim berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Hanya Allah lah.
Dan hanya Dia Allah.
Ni'mal maula wa ni'man nasir.
Cukuplah engkau menjadi penolongku.
Engkau adalah sebaik-baiknya pelindung.
Bocah itu akan mati.
Jadi seperti apa?
Kalian berdua harus merasakan apa yang aku rasakan.
Karena kalian telah berani menghinaku.
Rasakan kamu Kian Santang.
Jika kau berani melawan buyutmu.
Berani sekali kau berbicara seperti itu.
Sekali lagi kau berani seperti itu.
Maka kau yang akan aku lempar ke bara api.
Direndam dalam air danau yang dingin.
Kemudian dibakar dalam kobaran api.
Aliran darahku yang terbolak balik.
Justru menjadi teratur sekarang.
Aliran darah sudah kembali seperti semula.
Akan kucoba menyalurkan tenaga dalam.
Sepertinya tidak ada masalah.
Tenaga dalamku berhasil disalurkan.
Luka dalam akibat jurus.
Sudah sembuh seperti sedia kala.
Terima kasih ya Allah.
Apa yang terjadi?
Kenapa tiba-tiba dia tidak jadi terbakar? Hah?
Representación.
yang aku kejam
Kalian jangan diam saja.
Cepat tangkap dia.
Manggala.
Seorang kesatria tidak pantas membunuh orang yang sudah tidak berdaya.
Aku tidak peduli. Satria atau bukan.
Mereka telah menghinaku dan aku berhak menghukumnya.
Aku tidak akan membiarkanmu berbuat keji seperti ini.
Aku ingin meminta maaf kepadamu atas kesalahanku tempoh hari.
Sekarang aku sudah tahu. Wadu Aji telah berbuat curang. Seperti yang telah kau katakan.
Minta maaf. Semuanya sudah terlambat, Siliwangi.
Mereka telah menikah.
Sebentar lagi Gandasuli punya anak.
Memaafkanmu tidak akan merubah jalan hidupku.
Jangan pernah ikut campur urusanku, atau kamu akan kubunuh.
Astagfirullahaladzim. Maafkan.
Aku, Paman.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku.
aku akan menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
Bangunlah.
Siliwangi. Bangun! Aku belum puas.
Untuk memukulmu.
Oh.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Itu.
aku akan menangkapmu
Aku
Aku
aku akan menangkapmu
Aku
Aku
Aku